Kamu gak usah sok lugu deh.
Kamu datang ke rumah Krisna karena kamu pengen deketin Krisna kan?
Enggak, aku cuma mau nemenin Putih sama Ari.
Krisna bisa urus ponakannya sendiri.
Kamu itu cuma jadi beban buat dia.
Saya peringatin kamu baik-baik.
Kalau sampai pernikahan saya dan Krisna gagal, kamu akan tahu akibatnya.
Aku ya. Adik.
Aku gak suka sama pembantu kamu itu.
Yang aku gak suka dari kamu.
Aku cuma hutang budi sama dia.
Karena dia udah nolong Putih.
Aku sekarang udah percaya.
Terus kamu kapan nikahin aku?
Mama udah nanyain terus.
Aku belum bisa kasih kepastian soal itu.
Soalnya aku masih ngurus anak.
Kasian mereka baru aja ditinggal sama orang tuanya.
Kamu jangan bete gitu ya.
Kalau semuanya udah selesai.

yang penting kita pulang jadi om chris pulang

Iya juga sih.
Ya udah kalau gitu kita perginya sekarang aja yuk.
Tante, kepalaku pusing.
Putih, putih.
Hari-hari kita harus kasih tahu Om Krisna.
Ya udah, ada telepon Om Trisna.
Kak Putih pingsan, Om.
Putih kenapa, Ri?
Yaudah, Om pulang sekarang ya.
Citra, aku harus pulang sekarang ya.
Ya.
Jadi keponakan saya sakit apa ya?
Dari hasil pemeriksaan lab.
Ternyata keponakan Anda.
Mengidap kanker otak.
Keponakan saya sehat-sehat aja, Dok.
Memang gejalanya tidak terlihat, Pak.
Tapi sekarang dia merasakan sakitnya.
Tolong sembuhin Kak Putih. Ade gak mau Kak Putih sakit.
Kamu tenang saja.
Dia pasti sembuh.
Kita berdoa sama-sama ya.
Keponakan Anda menjalani terapi.
Agar mempercepat kesembuhannya.
Makasih, dok, ya.
Sekarang kamu minum obat ya.
Terus kamu istirahat.
Biar cepet sembuh.
Biar Ari aja yang nanti ngasih obatnya.
Udah Om tinggal ya.
Sekarang Kak Putri minum obatnya ya.
Aku gak mau minum obat.
Biar kakak cepet sembuh.
Minum obat ya.
Kalau aku minum obat.
Tante Mayang menari buat aku.
tante mayang aku minta maaf
aku juga gak mau

aku juga gak mau

Ari nggak mau Tante lenyap dari kita. Tante Mayang, aku minta maaf. Aku juga nggak mau.
Gara-gara aku. Sayang. Citra, kok kamu ngabarin aku dulu mau datang ke sini? Tumben bawa Tisa. Loh, memangnya kalau aku datang ke rumah calon suami aku sendiri,
Salam dulu dong sama Kakak Krista.
Tisa aku ajak ke sini supaya dia bisa kenal sama ponakan-ponakan kamu.
Kan sebentar lagi mereka kan jadi saudara.
Aku bawa sesuatu untuk mereka.
Di kamar lagi istirahat.
Aku ke sana dulu ya, Kak.
Pengen main sama mereka.
Sekalian bawain untuk mereka.
Kayaknya aku bakal sibuk nih setiap hari nganter dia kemo.
Tuh kan, apa aku bilang?
Aku gak ngerasa keberatan.
Tapi aku tahu kamu, sayang.
Kamu itu orangnya sibuk.
Udahlah, mendingan kamu kerja aja ya.
Ngapain sih kamu ngurusin anak orang?
Ponakan kamu taruh aja di panti asuhan.
Kamu kelewatan ya.
Kalau ponakan kamu di posisi Putih gimana?
sisi putih gimana
Kamu bakalan gini.
Kalau kamu mau jadi calon istri aku.
Harusnya kamu terima keadaan ponakan aku.
Aku capek debat sama kamu.
Aku mau nganter butik kemo.
Aku nunggu di sini aja ya.
Aku nggak tega lihat Putih di kemo.
Coba-coba deketin Krisna ya?
Kamu gak usah sok lugu deh.
Kamu datang ke rumah Krisna karena kamu pengen deketin Krisna kan?
Enggak, aku cuma mau nemenin Putih sama Ari.
Krisna bisa urus ponakannya sendiri.
Kamu itu cuma jadi beban buat dia.
Saya peringatin kamu baik-baik.
Kalau sampai pernikahan saya dan Krisna gagal.
Kamu akan tahu akibatnya.
Mungkin dia benar.
Kehadiran aku cuma merusak hubungan di antara mereka.
Gak seharusnya aku muncul di kehidupan mereka.
Tante Mayang mau ke mana?
Tante Mayang pergi.
Ade juga nggak tahu, Om.
Tapi tadi Tante Mayang sedih.
Kita harus cari Tante Mayang.
Putih nggak mau kalau Tante Mayang kenapa-napa.
Iya Putih, kamu tenang ya.
Om bakal cari Tante Mayang sampai ketemu.
Kalian berdua tunggu di sini ya. Kakak, kakak mau ke mana? Kakak mau cari Tante Mayang.
Aku males debat sama
Kamu, aku mau pergi.
Mayang udah pergi.
Aku yang usir dia.
Kamu usir Mayang.
Apa masalah kamu?
Gara-gara dia dan ponakan kamu.
Dan gara-gara dia juga.
Kamu sekarang jadi sok sibuk.
Udah gak pernah punya waktu buat aku.
Udah gak pernah hubungin aku lagi.
Justru kamu yang hancurin semuanya, tau gak?
Sekarang aku yakin.
Kamu itu memang bukan calon istri yang baik buat aku.
Batal nikah. Aku muak sama sikap.
Bye.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.